Oke, berikutnya pemirsa tentang Indonesia Para Games 2018.
Dari Committee Organizing atau INAPGOC.
Berupaya membuat materi promosi dengan konsep yang berbeda.
Di antaranya dengan menggunakan konsep trick art, ini dia.
2 pekan jelang pelaksanaan ASEAN Para Games 2019.
Inapgok sebagai panitia penyelenggara.
Mulai memasang materi promosi untuk event.
Tahunan khusus atlet disabilitas di tingkat Asia.
Meskipun jumlahnya belum cukup banyak di sudut kota Jakarta.
Tetapi konsep promosi yang ditawarkan cukup menarik.
Yaitu dengan menggunakan trick art seperti ini.
Sosok atlet wheelchair nasional Agus Fitriadi ini tampak gagah.
Terpampang di pilar flyover Antasari, Jakarta Selatan.
Bola yang dipukul miniatur Agus tampak menempel di pilar lainnya.
Begitu pula dengan replika Umar.
Danuarta di kawasan Kasablanka turut mempromosikan gelaran Asian Para Games.
Pada 6 sampai 13 Oktober.
Ide ini datang dari divisi Look and Feel Inapgoc.
Yang ingin mengusung tema Superhumans.
Melalui sosok atlet-atlet Asian Para Games.
Satu komunikasi kita adalah superhero.
Karena atlet ini adalah semuanya adalah superhuman.
Ada salah satu atlet angkat besi.
Di mana kita buat seperti dia mengangkat suatu jembatan.
Dengan suatu gambar yang sangat bagus gitu.
Jumlah material promosi seperti ini akan ditambah.
Di titik-titik lain di kota Jakarta.
Untuk menumbuhkan euforia Asian Para Games.
INAPGOC akan menggelar sejumlah acara sosialisasi.
Event olahraga disabilitas Asia.
Mahardika Utama, Jakarta.